Mamae, Kakak Apoy itu membela yang benar. Makanya pencopet di sini semua diusir semua. Muka gua kena. Sorry. Iya, Mak. Bang Ape, Mak.
Kalau benar begitu sih, emak izinin. Tapi kalau lu ngegulung orang pengen dibilang jagoan, yang
Adik gue yang gulung. Ayo, ampun, Mak, ampun, Mak, ampun, Mak. Enggak, Mak, apa? Ingat pesan Mak.
Gulung. Biasa Mamot. Hah? Siapa? Mamot. Mamot. Ya. Tuh bocah ada di sini lagi. Masih ada, masih.
Duit kayak kena nih.
Masih berani-beraninya lo operasi di sini.
Gue gulung lo, gue gulung, lo juga.
Mendingan lu minggir daripada gua nekat.
Nekat lu juga gua kasih gratis, Mamot. Udah lama gue nggak ngadepin bocah-bocah nekat.
Kayak lu pade bocah ngapa ya? Bocah.
Gak usah sok jadi jagoan di sini. Siapa yang jadi jagoan, Mot? Hah? Gue cuman kagak demen ada bocah-bocah nekat.
Masih mau.
Gua gulung, masih mau.
Udah, Boy. Sekarang kalau udah, mana dompet?
Tuh, banyak amat tuh.
Menang banyak gua.
1, 2, 3.
Jadi kita ini tugasnya adalah mengingatkan semua orang.
Ibu-ibu, bapak-bapak, anak kecil.
Anak perempuan, anak laki, semua orang.
Harus kita ingatkan bahwa kiamat sudah dekat.
Siap. Baik.
Itu dia orangnya, Tuan Wali.
Bang, maaf bang.
Pernah lihat orang ini nggak, Bang?
Mereka pasien rumah sakit jiwa yang melarikan diri.
Yang satu ngaku-ngaku jadi wali.
Kalau yang ini kita sebaiknya kabur.
Tuan Wali, kenapa nggak kita hadapin aja mereka?
Ini yang disebut strategi.
Mereka biar saya yang menghadapi.
Nah, kalian fokus kepada tugas kalian.
Tuan Wali takut?
Wali Sinar tidak pernah takut kepada apa pun.
Wali Sinar hanya takut kepada hari kiamat.
Jadi sebaiknya kita kabur.
Kabur, kabur, kabur.
Main kabur-kabur aja.
Lu buruan makanya.
Kenapa bos ngalah gitu aja sih, bos?
Terus kenapa bos lari?
Sekarang boleh kita diusir dari ini pasar.
Tapi gue bakal balik lagi.
Gue bakal abisin lu, Poy.
Mak. Ampun, Mak, banyak orang sini, Mak.
Ngeliatin pada ngeliatin. Biarin, biarin, biarin. Malu.
Tobat.
Masih aja lo ngegulung-gulung orang.
Malu, malu.
Emak kan bawa lu ke pesantren biar lu bener.
Tapi kenapa lu masih begini-begini aja?
Lo mau bikin mak malu?
Apoy gulung orang kan ada alasannya, Mak.
Paling pengen dibilang gue.

Yang benar.
lima minggu lagi
nah bekerjapm ngurung ngurung
nah bekerja mitra semestinya liat
Kalau benar begitu sih, emak izinin.
Tapi kalau lu ngegulung orang pengen dibilang jagoan, yang ada gue yang gulung.
Ya ampun, Mak, ampun, Mak, ampun, Mak.
Enggak, Mak. Apa?
Ingat pesan emak.
Ma.
mbak mau tanya gimana
Lagi. Bang Ali.
Sebentar, Tuan Malik.
Tuan Wali kok lari ya?
Ini saya lari bukan karena takut.
Tapi karena ini belum saatnya untuk menghadapi mereka.
Nanti ada saatnya saya hadapi mereka sendiri.
Oh, begitu, Tuan Wali.
Ini target saya.
Saya sudah punya target, kalian cari target kalian.
Kok udah mau asar lagi sih?
Perasaan tadi jam 1.
Cepet amat waktu ya.
Itu tanda-tanda kiamat semakin dekat.
Dia lagi.
Waktu yang semakin terasa cepat adalah tanda-tanda kiamat semakin dekat.
Kiamat semakin dekat.
Gua heran. Kenapa tuh wali sinar datang lagi ya?
Kabur dari rumah sakit jiwa kali.
Kiamat semakin dekat.
Tanda-tandanya waktu terasa lebih cepat.
Zuhur dekat dengan asar.
Asar dengan maghrib.
Isya dengan subuh.
Subur dengan lohok.
Gordengnya Lazar.
Rasa semakin dekat.
Ya Allah ya Karim.
Assalamualaikum ya ahli neraka.